Setelah kunjungan kerjanya ke Korea Selatan, Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana bertemu boyband K-pop Super Junior.
Foto pertemuan yang berlangsung pada hari Senin kemarin itu diunggah di akun Instagram Super Junior.
Dalam foto itu, Jokowi dan Iriana berpose salam lima jari bersama dengan personel Super Junior.
Presiden Jokowi berdiri di sebelah Leeteuk, sementara Iriana berdiri tepat di samping Siwon Choi.
Foto lain yang diunggah adalah sebuah album Super Junior yang ditandatangani oleh para personel Suju.